Bagi Anda pecinta buah salak, mungkin wajib mencoba jenis salak yang satu ini.
Ya, salak gula pasir namanya.
Salak ini merupakan buah yang tumbuh subur di lereng Gunung Semeru, Lumajang.
Salak jenis ini terkenal rasanya lebih manis serta dagingnya yang lebih tebal dibandingkan salak jenis lainnya.
Selain terkenal dengan wisata alamnya, Gunung Semeru di Lumajang ternyata juga terkenal akan kesuburan tanahnya.
Sehingga beragam tanaman tumbuh subur di lereng Gunung Semeru, tak terkecuali buah salak gula pasir.
Ya, salak jenis ini tumbuh subur di Desa Taman Ayu dan Desa Pronojiwo.
Yang biasanya menjadi buruan para pelancong.
Dari berbagai daerah. Ketebalan buah, daging, serta rasanya yang manis cukup menjadi kudapan khas para wisatawan saat berkunjung ke lereng Semeru.
Kelebihannya apa sih, Pak, dibandingkan yang lainnya?
Ini dagingnya lebih tebal.
Untuk perawatan sendiri gimana, Pak?
Perawatannya sama saja dengan salapondo.
Kalau secara harga, Pak?
Harga ya lumayan mahal ini daripada Bondo.
Berapa, Pak, per kilonya, Pak?
Karena buahnya yang khas, salak satu ini pun menjadi komoditas pertanian desa lokal setempat.
Hingga tembus ke beberapa daerah di Jawa Timur dan Bali.
Dari tekstur dagingnya lebih tebal, lebih renyah, rasanya unik.
Dalam satu buah salak itu terdapat tiga rasa.
Yang saya makan ini beraromakan nanas.
Yang kecil dari potongan ini tadi rasanya leci.
Satu batang tanaman salak bisa menghasilkan 5 hingga 12.
Kg sekali panen.
Setiap 1 kilogram salak gula pasir dihargai Rp25.000.
Nah, bagi Anda yang sedang berkunjung ke Kabupaten Lumajang.
Tidak ada salahnya mencoba salak gula pasir ini ya.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.